Sangat disayangkan sekali, Hanum.
Ini lagu Koes Plus, Ke Jakarta Aku Kan Kembali.
Itu benar adanya karena Jakarta selalu menjadi tujuan orang untuk datang setiap tahun.
Yang sangat disayangkan juga ternyata digadaikan juga keselamatannya, Hanum.
Jika kita melihat tadi tenda-tendanya yang dibangun itu di sebelah rel kereta api.
Dan memang setiap tahun Jakarta diserbu sedikitnya 45 hingga 50 ribu pendatang.
Terutama saat usai Lebaran. Puluhan ribu pendatang ini tidak semuanya memiliki keahlian atau keterampilan khusus.
Justru akhirnya malah menggadaikan nasibnya di Jakarta.
Benar sekali, Nisa.
Dan untuk membahas gelombang urbanisasi yang biasanya marak seusai Lebaran,
Sudah hadir di studio After 10 Sosiolog Universitas Negeri Jakarta, Pak Robertus Robert.
Halo Pak Robert, selamat siang, selamat datang di studio After.
Apa kabar? Silakan duduk, Pak Robert.
Pak Robert, arus balik sudah terjadi pasca Lebaran dan Jakarta kembali diserbu.
Bagaimana dengan keadaan ini, Pak Robert?
Ini kan sebenarnya implikasi lebih lanjut aja.
Arus balik.
Kita harus kalau bicara urbanisasi Jakarta itu kita bicarakan seperti satu dua sisi dari satu koin dengan mudik.
Nah, sederhana aja.
Perkara bahwa kita biasa suka meromantisir keadaan, kemiskinan suka dibikin romantik gitu.
Tapi mudik dan urbanisasi yang terjadi di Indonesia.
Ke Jakarta atau ke kota-kota besar lainnya.
Itu sederhana aja.
Itu lambang dari masih adanya keterbelakangan.
Adanya disparitas atau kesenjangan dalam ekonomi dan sosial antara, terutama antara desa dengan kota.
Jadi seluruh tragedi yang kita saksikan itu apakah dengan kacamata yang sedikit tragi atau komedi.
Dia melambangkan satu hal.
Masih berlangsungnya keterbelakangan ekonomi.
Dan kemudian tentunya.
Para pendatang ini itu memiliki harapan untuk kehidupan yang lebih baik.
Tapi kemudian Pak, jika kita berbicara mengenai dari sudut pandang kota Jakarta,
Apakah kota Jakarta ini masih sanggup untuk menampung pendatang-pendatang ini setiap tahunnya sekian banyak?
Nah, itu kita mesti mencari ukuran-ukurannya sendiri ya.
Tetapi yang sudah pasti, kalau dilihat dari sudut pandang lingkungan, sudah nggak bisa menampung.
Kalau dari sudut pandang lingkungan.
Kapasitas lingkungannya kan sudah semakin menurun.

Tempat tinggal, air bersih, udara, ya kan.
Ruang spasial untuk orang hidup itu sudah semakin sempit.
Contohnya tadi banyak juga orang yang semakin nekat gitu ya Pak ya. Bahwa.
Ya, tadi kita lihat orang mesti hidup di samping rel macam-macam itu.
Itu kan menunjukkan bahwa secara spasial, secara ekologis Jakarta sudah nggak mampu menampung itu lagi.
Itu kalau ditanya apakah masih punya kapasitas apa enggak, udah pasti nggak punya.
Udah pasti tidak mampu. Tapi gelombangnya terus datang begitu ya.
Tapi Pak Robert, ini mengapa Jakarta selalu menjadi tempat
Kota-kota besar ini terutama Jakarta selalu menjadi tempat orang-orang untuk mengais mimpi begitu.
Kalau lihat urbanisasi, kalau dalam satu pemahaman yang sederhana.
Urbanisasi itu pasti punya dua faktor.
Pull factor dengan push factor ya kan.
Oke, pull faktornya mesti karena adalah di Jakarta itu orang menganggap uang lebih banyak beredar.
Fasilitas pendidikan, fasilitas ekonomi, hiburan jauh lebih ada di sini gitu. Itu.
Tetapi ada push faktornya, faktor pendorongnya, yaitu apa?
Ya, yang sudah pasti adalah kemiskinan di pedesaan.
Rendahnya kualitas hidup di pedesaan gitu.
Lemahnya daya beli petani di pedesaan.
Itu juga mendorong keluarga-keluarga miskin di desa itu untuk tertarik untuk berbondong-bondong pergi ke kota gitu.
Itu jadi dua, secara sederhana ya, ada dua faktor itu gitu.
Selain juga ditambah dalam konteks dalam kondisi sekarang itu.
Menurut saya ada satu faktor lagi, yaitu tadi itu.
Adanya kecenderungan untuk meromantisir kemiskinan.
Jadi ini misalnya kelihatan dari apa?
Kelihatan misalnya dari kita menyebut mudik itu sebagai tradisi sekarang.
Seakan-akan itu bagian dari subkultur spiritualitas kita gitu.
Kita melupakan satu fakta bahwa mudik itu sendiri sebenarnya adalah satu gerak ekonomi.
Sosial ekonomi yang diakibatkan oleh faktor yang sama, yaitu apa?
Tadi itu disparitas.
Ekonomi dan sosial di desa yang membuat orang untuk ke kota.
Untuk kemudian pada satu periode untuk pada misalnya momen-momen hari raya dia balik untuk sementara.
Seolah itu mudik ini seperti gambaran begitu ya Pak.
Bahwa kita bisa melihat seberapa banyak sih pendatang yang kemudian kembali lagi ke kampung halamannya.
Namun Pak, jika kita berbicara mengenai dampak
Tentunya banyak sekali dampak baik dan buruknya, itu bisa dijabarkan nggak, Pak?
Bagaimana dampaknya terhadap warga Kota Jakarta dan juga warga pendatang?
Jika kita berbicara mengenai urbanisasi yang masif.
Arus yang masuk ke Jakarta?
Kalau dilihat dampaknya, itu kan berarti kita mesti lihat dari dua sisi, ya kan?
Sisi dari desa seperti apa, sisi dari kota seperti apa.
Dan dalam keseluruhan makroekonomi itu seperti apa kan gitu.
Yang pertama yang sudah pasti adalah
Semakin urbanisasi itu kencang dalam konteks dalam tanda petik tradisi yang seperti sekarang ini berlangsung.
Itu artinya melambangkan bahwa dampak negatifnya ada, itu memberikan tanda sinyal bahwa.
Ada yang nggak beres dalam hubungan desa kota kita.
Terutama dalam hal menyangkut pembangunan di desa, itu ada yang nggak beres.
Dia memberikan sinyal masih berlangsungnya keterbelakangan di desa.
Yang kedua adalah tentu saja degradasi lingkungan, itu dampak keduanya.
Itu yang semakin akan semakin parah di kota-kota besar itu.
Nah, yang ketiga adalah ini juga akan berpengaruh kepada daerah suburban nantinya.
Degradasi lingkungan di kota biasanya akan di.
Pola pola klasiknya adalah degradasi lingkungan di kota itu akan dikendalikan dengan cara membentuk suburban, daerah-daerah suburban.
Nah, pembentukan daerah suburban ini akan mengakibatkan satu model istilah dalam perkotaan itu reklasifikasi daerah yang.
Semula misalnya daerah itu pertanian, kebun, macam-macam itu.
Dia akan mengalami urbanisasi dalam artian dia akan berubah menjadi kota-kota semacam semi kota seperti itu sehingga.
Ciri khas dia yang lama sebagai daerah air, daerah kebun yang sejuk itu berubah, hilang.
Semacam ribbon development begitu ya Pak, yang mendekati dengan.
Mendekati bentuk kota besar.
Bentuk kota baru.
Akibat yang ketiga adalah kalau terjadi suburbanisasi, maka akan terjadi yang namanya apa ya?
Gentrifikasi. Nah, ini agak untuk hari libur mungkin agak
Istilahnya agak rumit.
Tapi sederhananya gentrifikasi itu apa? Yang semula daerah itu murah, sekarang jadi mahal.
Akibatnya apa? Orang miskin susah mengakses tanah atau tempat-tempat tersebut lagi.
Bisa dicontohkan nggak itu daerah-daerah mana saja, Pak Robert?
Ya sederhananya misalnya beginilah, daerah gampangnya Depok lah, ya kan.
Nah, mungkin dulu tanah di situ murah.
Tapi setelah dijadikan daerah suburban, penyangga Jakarta, orang yang tinggal di Jakarta, yang kerja di Jakarta di perlahan-lahan bertempat tinggal di situ, lalu mall ada di situ.
Jadi kota.
Jadi kota, orang petani belimbing, orang Depok lama yang suka bertani belimbing di situ juga.
Makin sulit dia mau belimbing mesti beli lagi di supermarket atau di mana-mana yang harganya lebih mahal.
Padahal dulu dia yang tanam belimbing di situ.
Padahal Depok itu kota belimbing loh, Anissa.
Nah, Pak, ini semakin menarik begitu ya, Pak. Ini ibarat kata kalau misalnya kita belanja pulang ke kampung satu, balik bawa tiga.
Jadi balik ada 4 orang yang datang ke Jakarta begitu ya.
Tapi ini memang sudah seperti alamiah sekali begitu Pak untuk urbanisasi.
Itu yang sebenarnya bahaya.
Benar-benar, ini kan berarti tidak bisa dicegah, namun apakah bisa diminimalisir?
Bisa dong, bisa. Di dalam ada yang namanya counter urbanisasi atau deurbanisasi, walaupun itu contoh yang lebih ekstrim.
Sederhana cara, bukan nggak sederhana juga ya.
Bisa dilakukan apa yang kalau para ekonom pasti melakukannya lakukan pembangunan di desa.
Ubah struktur industri dari kota lebih ke arah desa ya kan.
Bangun kualitas hidup di desa. Tapi bagi saya kita nggak usah terlalu yang makro seperti itu.
Kita bisa lakukan dengan cara seperti apa? Menurut saya yang bisa dilakukan adalah pertama adalah kualitas pendidikan di pedesaan ditingkatkan aja terlebih dahulu.
Dan yang kedua, lakukan revolusi teknologi informasi di desa.
Revolusi teknologi. Nanti tidak akan disebut desa lagi dong kalau sudah terlalu maju.
Enggak, jadi gini, biarkan orang desa itu punya akses seluas-luasnya kepada internet, itu dibikin di desa. Oke.
Ini kenapa? Nah, karena begini, itu bisa memicu lingkungan pengetahuan desa itu tumbuh.
Dan ketika mereka mulai mengenal dan kalau ada revolusi teknologi informasi di desa,
Desa bisa punya peluang untuk mengembangkan sumber kreatifnya itu dengan basis lokalitasnya sendiri.
Apa yang bisa dimanfaatkan di dalam desa itu ya. Kearifan lokal.
Jika kita berbicara mengenai sudut pandang orang dari desa ini sendiri ya Pak ya, apakah ada perubahan?
Mulai zaman sekarang itu mulai berubah bahwa mereka pikir, oh, di Jakarta akan lebih baik.
Dan mereka kemudian meninggalkan ladang mereka, meninggalkan kebun-kebun mereka yang
Padahal ya seperti yang Bapak bilang tadi bisa dimanfaatkan di sana gitu, Pak.
Menurut saya hingga sekarang belum dibuktikan dengan makin tingginya laju urbanisasi.
Makin tertatih-tatihnya pemerintah kita menyediakan sarana infrastruktur orang untuk mudik.
Itu kelihatan bahwa memang pandangan atau katakanlah.
Push factor dari desa ke kota itu masih belum berubah.
Pandangan orang tentang Jakarta atau kota-kota besar lain, Bandung, Medan, Surabaya.
Bahwa di situ sumber rezeki, sumber kemajuan ada di situ masih belum berubah.
Artinya apa? Mereka belum melihat bahwa diri dan lingkungan kota desanya itu juga sebagai pusat-pusat kemajuan gitu.
Nah, selama mereka masih belum melihat itu, ya selalu tarikan untuk urbanisasi itu akan semakin tinggi.
Pemerintah sekarang bukan pertama-tama bukan hanya sibuk untuk ngurusin bagaimana mengusir orang.
Karena itu juga nggak mungkin dilakukan ya kan, karena setiap orang punya hak untuk berpindah.
Tapi yang penting adalah bagaimana menjadikan desa, lokalitas itu sebagai daerah yang bagi orang.
Di mana dia tinggal sebagai daerah yang juga maju, yang bisa dibanggakan dan dia bisa hidup di situ.
Oke, baik Pak Robert. Kalau tadi kita kembali membahas tentang pemerataan pembangunan yang bisa dilakukan oleh pemerintah.
Misal pemerintah mengaku sudah melakukan pemerataan pembangunan kemarin, cuman pada hakikatnya kan pada buktinya tidak ada.
Setiap tahun klaim bahwa pemerataan terjadi segera dibantah dengan tradisi mudik.
Kalau mau melihat pemerataan terjadi apa enggak, lihat mudik.
Lihat Kalau
Mudik orang masih parah ya kan, orang masih berjuang adu nyawa untuk bisa pulang ke kampungnya hanya untuk sementara gitu.
Itu.
Itu satu indikator bahwa pemerataan belum terjadi.
Ya betul. Dan jika kita berbicara mengenai ini tanggung jawab siapa sebenarnya, Pak?
Walaupun memang tentunya semua pihak berkontribusi begitu.
Tapi mana yang kemudian harus di-push lagi?
Karena jika kita berbicara mengenai otonomi daerah atau apakah ini pemerintah pusat atau pemerintah daerah yang kemudian harus bekerja sama dan seperti apa?
Iya, ya, maksudnya dua pihak, pemerintah daerah dan pemerintah pusat.
Jadi strategi pembangunannya juga mesti diubah. Gitu ya kan.
Tadi itu yang saya katakan ya, minimal dua.
Untuk menjadikan satu daerah itu membanggakan buat orangnya, buat warganya, produktif secara ekonomi ya kan.
Bisa sumber kreativitasnya bisa tumbuh di situ, dia mesti punya dua syarat.
Satu, infrastruktur pendidikannya dibenahi, diperkuat.
Boleh daerah itu mungkin daerah pertanian, orangnya mungkin nggak secanggih orang-orang di kota, tetapi dia tahu bahwa di tempat ini ada tempat-tempat pendidikan yang terbaik.
Yang bagus gitu, yang dia bisa jangkau.
Yang pertama. Dan yang kedua tadi itu, dia diberikan instrumen untuk mengakses kepada dunia yang lebih luas.
Sehingga ruang spasial itu tidak lagi menyandra dia.
Membatasi dia, yaitu apa tadi, revolusi informasi teknologi di desa.
Jangan takut bahwa orang desa itu jadi berpengetahuan.
Sekarang kan orang, aduh nanti dampak informasi teknologi seperti apa ya? Jangan pikirin dampaknya, udah pasti dia akan dampaknya positif untuk pertama saat.
Oke, baik Pak Robert. Ini.
Dari tadi kita membicarakan tentang dampak negatif urbanisasi. Saya ingin tahu apakah urbanisasi memiliki dampak positif begitu?
Ya, kita nggak bisa bilang itu positif ya dalam artian, tapi begini, ini kan satu langkah darurat dari orang yang daya dukung ekonomi dan lingkungannya itu sangat terbatas.
Dia harus mau berani melakukan sesuatu seperti yang tadi digambarkan di televisi, bagaimana dia dari desa nggak punya modal apa-apa, istilah.
Dia modal nekat, berani tinggal di samping rel yang membuat seluruh hidupnya mengalami resiko sedemikian besar.
Nah, tapi itu kan struggle, perjuangan orang gitu. Nah, kita nggak bisa bilang ini positif atau itu negatif, tetapi ya itulah kalau kata film Jurassic Park, hidup akan mencari celah caranya sendiri gitu.
Untuk mencari Mencari di mana dia bisa bertahan gitu loh. Struggling. Walaupun ini bukan satu sejenis kehidupan yang
Bisa kita anggap sebagai good life gitu loh. Karena orang mesti membuat seluruh keluarganya ada dalam resiko dengan kualitas lingkungan yang sangat buruk gitu loh.
Tapi ya itu fakta gitu. Nah, ini yang mesti ditransformir, diubah oleh baik pemerintah daerah maupun pemerintah pusat gitu, dengan satu kebijakan ekonomi yang baru.
Bentuk implementasinya. Begitu.
Dan jika kita tadi sudah berbicara mengenai pemerintah pusat dan pemerintah daerah sebagai masyarakat ini, atau misalnya masyarakat pendatang yang baik dengan tadi ada yang menyebutkan tanpa modal gitu, modal nekat aja.
Dan juga banyak juga sebenarnya orang-orang yang dari daerah yang juga sudah cukup punya skill, tidak terpakai di daerahnya, kemudian dia ke Jakarta. Datang ke Jakarta.
Apa yang bisa mereka lakukan? Apakah mereka misalnya bisa pindah ke daerah untuk membangun daerahnya atau seperti apa yang kira-kira?
Pindah ke daerah, membangun daerah tanpa ada instrumen yang cukup, tanpa ada struktur industri yang memadai di situ, dengan situasi di mana apa misalnya sumber daya desa juga semakin lemah gitu, Instrumen. itu memang sulit.
Itu nggak mungkin gitu dilakukan.
Oke, baik. Jadi memang harus ada kerjasama dari semua pihak begitu ya, Pak.
Dan dari sisi masyarakat itu kita itu mesti berhenti meromantisir Kemiskinan. Kemiskinan. Nggak.
Itu problem struktural yang mesti kita benahi.
Berarti kuncinya menghentikanlah romantisir kemiskinan, adanya instrumen dan juga dari.
benar benar sekali kerjasama antara pemerintah kota daerah dan pak robert ini masalah yang sangat kompleks dan tidak akan habis
benar benar sekali kerjasama antara pemerintah kota daerah dan pak robert ini masalah yang sangat kompleks dan tidak akan habis
Dibicarakan dalam waktu sebegini sebentar, tapi nanti kita akan ngobrol kapan-kapan.
Terima kasih Pak Robert sudah hadir di studio.
terima kasih banyak banyak
terima kasih banyak banyak
terima kasih banyak banyak